Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda.
Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar.
Roda-roda baja mengikis rel-rel panjang, mengantar manusia bertualang.
Sebuah wahana hasil produk zaman memudahkan kita sampai tujuan.
Bagai hewan melata meliukkan tubuh, ia merayap ke mana arah.
Sebuah lagu masa kecil bahkan pernah membuka rasa ingin tahu kita tentangnya.
Namun kini, menaikinya bukanlah sekedar memenuhi rasa penasaran.
Naik kereta api adalah kebutuhan.
Kebijakan ini mutlak.
Mengingat bertambahnya kebutuhan manusia untuk berpindah.
Maka medium transportasi semakin dibutuhkan.
Kereta api sebagai alat transportasi darat punya banyak kelebihan.
Dibandingkan pesawat udara.
Kereta api cenderung murah dan dapat mengangkut banyak penumpang sekali jalan.
Faktor risiko keselamatan yang minim juga merupakan daya tarik.
Kereta api tidak hanya menjangkau penumpang tujuan jarak jauh.
Rangkaian gerbong dengan sumber daya listrik yang biasa disebut kereta api listrik ini.
Lalu lalang melintas di jantung megapolitan.
Kereta rel listrik, begitu sebutannya, adalah alat transportasi massal warga suburban. Di masa pemerintahan Presiden Joko Widodo, program prasarana
Dapat menggambarkan betapa kereta api adalah alat perpindahan yang dapat diandalkan.
Di ibu kota Jakarta, kereta angkutan massal yang sedang dalam masa pembangunan adalah Mass Rapid Transit atau MRT.
Dimiliki oleh pemerintah daerah khusus Ibu Kota Jakarta, PT MRT Jakarta.
Menjalani fungsi angkutan massal cepat dan nyaman, melayani rute dari selatan ke pusat kota.
Jenis lain angkutan kereta yang sedang dalam proses pembangunan di ibu kota adalah Light Rail Transit atau LRT.
Ada dua pelaksana konstruksi yang terlibat di dalamnya.
Badan usaha milik negara PT Adikarya membangun rute Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Sementara pemerintah Provinsi DKI Jakarta menguasai koridor dalam kota.
Dengan ruas awal dari Kelapa Gading ke Velodrome Rawamangun.
Di Sumatera Selatan, untuk menyambut Asian Games 2018.
Pemerintah membangun LRT dari Bandara Sultan Mahmud Badarudin II hingga Kompleks Olahraga Jakabaring.
Untuk memfasilitasi pilihan transportasi massal ibu kota.
Negara melalui badan usahanya terus melakukan ekspansi usaha.
Masih di ibu kota, dua perusahaan BUMN yaitu PT Kereta Api Indonesia.
Dan Angkasa Pura melakukan kolaborasi menciptakan kereta bandara.
Sebuah hasil cita-cita atas kegelisahan pemerintah dalam menyediakan transportasi cepat menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Kereta rute Sudirman Baru menuju Soekarno-Hatta ini.
Menyusul kesuksesan kereta bandara rute Medan Kuala Namu di Sumatera Utara.
Yang beroperasi sejak Juli 2013 lalu.
Pemerintah melalui PT Kereta Api Indonesia juga membangun rel dengan lebar sepur 1435 mm.
Dari Makassar hingga Parepare di Sulawesi Selatan.
Tahapan ini adalah awal rencana pembangunan rel kereta api Trans Sulawesi.
rencananya pemerintah melalui pt kereta api indonesia akan membangun rel dengan lebar sepur seribu empat ratus tiga puluh lima mm dari makassar hingga pare pare di sulawesi selatan
Dengan lebar standar internasional ini akan mencapai Manado, Sulawesi Utara.
Rencana ini adalah panduan terhadap amanat Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007.
Di mana pemerintah bertanggung jawab dalam menyelenggarakan perkeretaapian nasional.
Kalau sekarang ini, dalam beberapa tahun ini, kereta api masih kecil sekali.
Angkutan penumpang kira-kira antara 5 sampai 6%.
Dari total perjalanan di Indonesia.
Kemudian angkutan barang lebih kecil lagi di bawah 1%.
Kita mengharapkan dengan adanya tambahan-tambahan jaringan.
Kita akan meningkat share-nya.
Kalau penumpang mungkin menjadi sekitar 10%.
Dan angkutan barang mungkin antara
ini yang target targetnya
Ini yang target-targetnya.
Sejak pembangunan rel kereta oleh Belanda di Jawa, kereta api mengalami perkembangan luar biasa.
Belanda meninggalkan warisan rel sepanjang 6.500 km.
Meski banyak yang mati, pemerintah sedang menghidupkan kembali jalur lama dan membangun jalur baru.

Kami akan ajak Anda melihat.
Seperti apa sejarah kereta api Indonesia?
Perjalanan kami mulai di sini, di Stasiun Gambir, pintu gerbang ketujuan kota-kota di Pulau Jawa.
Kami menuju Semarang.
Menggunakan kereta eksekutif Argo Bromo Anggrek tujuan Surabaya, kami akan turun di ibu kota Provinsi Jawa Tengah.
Kota di mana perkereta apian Indonesia bermula.

Menaiki kereta api Argo Bromo Anggrek, tujuan kami adalah Stasiun Tawang. 5,5
Jam perjalanan akan kami lalui sambil merasakan nyamannya kereta buatan dalam negeri.
Sejak pemerintah mengadakan jalur trek ganda, perjalanan kereta di jalur utara semakin cepat.
Pelayanan di stasiun pun berubah. Sejak 2013, penumpang sudah merasakan tertibnya suasana peron.
Sebentar lagi kami tiba di Semarang. Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Argo.
Bromo Anggrek akan tiba di stasiun Semarang.
Hindia Belanda. Pada 1825.
belanda di indonesia indonesia sudah tidakintendinya melakukan penanganan namun hanya permulaan mereka sekaligus kita jadi kota sahabat seates hari ini kota beetle reef dan kereta api pembangunan a universe la superelix mba indonesia main dimana
Perang sangat besar.
Belanda keluarkan untuk menumpas gerakan sporadis.
Peter Carey, sejarawan asal Inggris yang banyak menulis tentang Indonesia.
Menyatakan dalam buku Kuasa Ramalan Perang Jawa ini menghabiskan kas Belanda sebanyak 25 juta gulden.
Jika dikonversikan sekitar 2 miliar dolar untuk saat ini.
Untuk menutup kerugian, Belanda mengeluarkan politik tanam paksa.
Sebuah kebijakan yang memaksa petani menanam komoditas tertentu dalam jumlah banyak.
Hasil perkebunan pada masa tanam paksa ini membutuhkan alat transportasi untuk menjangkau pelabuhan.
Dari pelabuhan, hasil kebun akan dikapalkan keluar Jawa.
Sementara pada saat itu, alat transportasi masih berupa pedati yang ditarik kerbau atau kuda.
Dan memakan waktu lama.
Beberapa pengusaha perkebunan Belanda mengusulkan kepada pemerintah jajahan.
Untuk membangun prasarana kereta api.
Saat itu, mesin tenaga uap ini populer di Eropa.
Sebagai hasil revolusi industri Inggris yang mengubah keadaan 180 derajat.
Para pengusaha perkebunan yang mayoritas kaum liberal.
Akhirnya menekan pemerintah untuk segera menerapkan pengadaan kereta api di Hindia Belanda.
Usul ini memakan waktu dan banyak mengalami penolakan.
Karena sejak dari awal kereta api itu sendiri merupakan buah dari nilai-nilai liberalisme.
Ia muncul sejak 1825 ketika produk dari Revolusi Inggris berkembang dan menyebar ke Belanda.
Ketika jalur kereta api Belanda pertama dibuat tahun
Setahun kemudian mereka berupaya untuk memasukkannya ke Jawa sebagai alat angkut tanam paksa di Jawa.
Yang sayangnya saat itu pemerintahan konservatif menolaknya.
Baru saat parlemen Belanda dikuasai kaum liberal.
Usulan pembangunan jalur kereta di Jawa disetujui.
Swastalah yang memelopori berdirinya rel kereta api di Hindia Belanda.
Perusahaan yang merintis jalur pertama adalah Nederlands Indisch Spoorweg Maatschappij, disingkat NIS.
Jalur kereta.
yang berpengaruh di jawa yang berpengaruh di jawa
Dari Semarang menuju Desa Tanggung Harjo di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah sekarang.
Mereka bangun selama 3 tahun.
Adalah tahun beroperasinya kereta api Hindia Belanda pertama.
Stasiun Tanggung atau yang dulu disebut Tanggung adalah halte pertama dari rencana perpanjangan jalur selanjutnya.
Sampai saat ini, Stasiun Tanggung masih terpelihara.
Baik. 10.
Agustus 1867, perjalanan kereta api uap pertama Hindia Belanda berhenti di sini.
Di tengah kepungan rumah warga, inilah stasiun tertua di Indonesia dalam kondisi utuh yang masih bisa kita lihat.
Untuk mengetahui letak stasiun pertama, kami mengajak komunitas pemerhati sejarah kereta api.
Menelusuri keberadaan stasiun.
Yang sering disebut namanya sebagai Samarang.
Kami beruntung bertemu orang pertama yang menemukan lokasi stasiun Samarang.
Dia adalah Cahyono Raharjo.
Cahyono menelusuri Kelurahan Kemijen, Kecamatan Semarang Timur bersama koleganya.
Metode ilmiah dan teknologi pemetaan Global Positioning System atau GPS dipakai sebagai bahan referensi.
Kepada kami, Cahyono bercerita.
Bagaimana dia dan rekan-rekannya menemukan lokasi stasiun Samarang.
Setelah cukup mendapatkan informasi singkat tentang Stasiun Samarang,
Kami lanjutkan penelusuran langsung ke lokasi.
Masih ditemani komunitas yang mencintai aset bersejarah kereta api Indonesia ini.
Kami menuju Gang Spurlan 2 di ruas jalan Ronggowarsito.

Sebelumnya kan Pak.

Itu dengan segala pertanyaan dalam benak mereka.
Ingin apa benar sih posisi stasiun pertama itu di Semarang.
Lalu diadakan penelitian.
Dan kemudian juga observasi di lapangan.
Dan membutuhkan kurang lebih 4 sampai 5 tahun baru.
Ditemukan jawabannya. Jadi memang di sinilah tempatnya. Ya, seperti kita lihat langsung.
Nih Mas ya, ini memang menciri.
Kemiripan ciri dengan yang kita lihat sekarang.
Ada seperti besi lengkung, terus.
Itu yang menjadi apa namanya temuan-temuan Pak Cahyono dan rekan.
Jadi memang bukti yang kuat itu ya salah satunya yang seperti yang masih kita lihat ini ya.
Di lengkung besinya ini.
Terus itu juga besinya yang tertanam di tembok.
Terus dari kayu-kayunya ini.
Namun sayang, keadaan banyak berubah.
Air laut yang kerap naik membuat warga yang menempatinya secara bertahap.
Menguruk dengan tanah hingga setinggi 3 meter.
Kebetulan kan Semarang termasuk kota di pinggir pantai.
Jadi karakteristiknya salah satunya yang sampai saat ini masih itu adalah rob.
Yaitu air laut yang masuk ke daratan.
Jadi masuk gitu.
Lama-lama kan orang pengen hidup nyaman kan diuruk.
Diuruk ya, diuruk, diuruk, uruk, akhirnya lama-lama daerahnya jadi tinggi gitu.
Kalau dilihat ini kan.
Sebetulnya ini dulu kan atap ini, bagian dari atap.
Nah, karena diuruk-uruk dulu tinggi.
Stasiun Samarang menyisakan hanya sisi selatan bangunan.
Inilah yang dimanfaatkan warga sebagai tempat tinggal sejak tahun 50-an.
Mereka adalah keluarga para pekerja kereta api era Orde Lama.
Mereka menempati bekas stasiun Samarang untuk tinggal dan beranak pinak.
Salah satu tertua bercerita kepada kami saat dia dan keluarganya mulai bermukim di sini.
Dulu kan masih utuh ini ya, belum.
Itu yang di belakang sana itu belum dihuni orang.
Ini aja masih kosong.
Emperan gitu loh.
Kalau sekarang kan bisa ditambahi sendiri.

Tambahan sendiri.

ini kampungnya belum ada
ini pintu raya
Ini belum ada orang. Ini kampungnya.
Lambat laun, cerita tentang Stasiun Samarang tenggelam.
Digantikan bangunan yang lebih megah sebagai sarana pendukung ekspansi usaha.
Jangkauan rel yang terus menjauh didukung semangat liberalisme.
Memutuskan mendirikan kantor sendiri di tengah kota. Sebuah bangunan megah.
Yang sekarang kita kenal dengan nama Lawang Sewu. NIS adalah satu di antara belasan perusahaan swasta yang meramaikan industri perkeretaapian Hindia Belanda.
Perusahaan lain yang membuka jalur ke arah barat Jawa.
Dikenal dengan nama Semarang Cirebon Stoomtram Maatschappij.
Peninggalannya yang sampai saat ini masih beroperasi adalah Stasiun Poncol.

Pusat konsentrasi dari militer Belanda. PT Kereta Api Indonesia beruntung menerima warisan aset dari banyak perusahaan Belanda.
Jalur-jalur panjang di Jawa, Madura, dan Sumatera.
Dikuasai operator kereta api milik negara ini.
Rel-rel sepanjang 6.500 km sebagian besar mulai aktif.
Demikian juga bangunan yang berfungsi sebagai stasiun.
Masih banyak bertahan.
Sebagian besar mendukung perjalanan reguler.
Namun ada yang berfungsi sebagai aset perjalanan wisata.
Ya, Stasiun Ambarawa.
Pada masa berakhirnya Perang Jawa.
Belanda memanfaatkan teknologi perkeretaapian.
Sebagai bagian strategi pertahanan.
Situasi yang belum aman akibat perang yang memakan biaya tinggi itu.
Membuat Belanda perlu menyambungkan ruas rel tertentu.
untuk memperbaiki perjalanan
Untuk mobilisasi pasukan.
Jalur yang sudah ada yaitu Semarang, Surakarta, hingga Yogyakarta.
Pada satu ruasnya dirangkai menuju Ambarawa.
Di kota berhawa sejuk inilah Benteng Willem pertama berdiri.
Sebagai barak pasukan.
Sebagai stasiun yang melayani kereta wisata,
Stasiun Ambarawa ramai di akhir pekan.
Perjalanan wisata reguler ke Tuntang.
Biasa dilayani lokomotif diesel berusia tua.
Primadona stasiun yang sekaligus museum ini adalah lokomotif uap.
Stasiun Ambarawa memiliki 3 lokomotif uap.
Yang sudah diaktifkan lagi.
Melayani perjalanan ke Tuntang.
Melewati Danau Rawapening.
Memakan waktu 1 jam pergi pulang.
Rute Ambarawa Bedono ulang alik.
Dilayani oleh dua lokomotif uap bergerigi.
Bernomor B2502 dan B25.
Rel yang menanjak mengharuskan lokomotif.
Mempunyai roda gigi untuk bisa melewati lintasan.
Demikianlah rentetan sejarah singkat awal mula.
Kereta Api Indonesia.
Faktor politis beralihnya kekuasaan.
Di masa prakemerdekaan.
Hingga nasionalisasi perusahaan-perusahaan Belanda.
Mewarnai perjalanan jatuh bangunnya kereta api Indonesia.
Namun kini, semangat zaman berganti.
Belakangan ini, PT Kereta Api Indonesia.
Inventarisasi aset, penertiban stasiun,
Dan perbaikan layanan adalah terobosan.
Masa ini adalah masa revolusi kereta api.
Kalau harapan kami,
KAI jangan terlalu bangga dulu dengan posisi sekarang.
Lebih ditingkatkan lagi pelayanannya.
Lebih dibaguskan lagi fasilitasnya.
Aji dan kawan-kawan pecinta kereta api.
Adalah penyambung lidah operator dan masyarakat.
Di beberapa kesempatan.
Dia dan organisasinya.
Membantu sosialisasi perkereta apian ke warga.
Komunitas yang awalnya kumpulan pehobi fotografi ini.
Menyampaikan keinginan masyarakat terhadap operator.
Kereta api masa depan.
Tidak dimonopoli lagi oleh pemerintah.
Negara telah melakukan perombakan undang-undang perkereta apian.
Melalui Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007.
Kran swasta terbuka lebar.
Nah, kalau kita mau membuka swasta untuk berperan.
Memang harus ada pendapatan lain di luar.
Pendapatan dari traffic, dari karcis.
Biasanya dari pengalaman kita.
Lainnya harus dapat dari pendapatan lain-lain.
Misalnya pendapatan pertokoan.
Yang disebut dengan TOD.
Berbagai macam jenis transportasi kereta.
Utamanya di ibu kota.
Masih dikuasai pemerintah pusat dan daerah.
Jalur potensial sebenarnya ada di pulau-pulau luar Jawa.
Inilah prospek besar kereta api puluhan tahun ke depan.
Sebagai angkutan
Jangka panjang membangun jalur kereta api sangatlah ekonomis.
Jadi kita mengharapkan ke depan yang pertama tadi adalah.
Menjadi tulang punggung angkutan darat di Indonesia.
Yang kedua adalah kita mengharapkan agar pelayanan lebih ditingkatkan.
Kemudian keselamatan juga lebih terjamin.
Kemudian berikutnya adalah sesuai dengan kebutuhan.
tergumesin dan tumbuhkan rakyat
tergumesin dan tumbuhkan rakyat
Mesin dan tumbuhkan.
Roda dengan rel baja akan terus mengiang di telinga kita.
Kereta api setia mengantar anak manusia sampai tujuannya.
Satu yang tak boleh kita lupa.
Naik kereta api tidak bisa lagi kita bayar dengan percuma.